Kementerian Perhubungan mewajibkan penumpang kereta api, komuter, KRL, angkutan umum dan kendaraan pribadi untuk membawa surat tanda registrasi pekerja atau STRP.
Bagi mereka yang ingin menempuh perjalanan di wilayah aglomerasi Jabodetabek selama masa PPKM darurat.
Pada hari pertama kebijakan ini diberlakukan, banyak masyarakat yang belum mengetahuinya dan kesulitan memperoleh surat tanda registrasi pekerja.
Seberapa efektif sebetulnya kebijakan pengetatan syarat perjalanan ini?
Untuk membahasnya lebih dalam sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Juru bicara Kementerian Perhubungan Adita Irawati. Selamat sore, Bu Adita.
Selamat sore, Mbak Rifana.
Oke, Bu Adita, ini Kementerian Perhubungan akhirnya mewajibkan pengguna transportasi umum maupun pribadi di wilayah aglomerasi untuk membawa surat tanda registrasi pekerja atau STRP, Bu, mulai hari ini.
Pertanyaannya, kenapa baru diberlakukan sekarang jelang 8 hari PPKM darurat ini berakhir?
Bu Adita? Ya, begini Mbak Rifana. Jadi ini justru hasil dari evaluasi kami ya yang kita lakukan setiap hari.
Setiap hari kami melakukan rapat koordinasi dengan seluruh pemerintah daerah di Jawa dan Bali dipimpin oleh koordinator PPKM darurat, yaitu Bapak Menko Bidang Maritim dan Investasi.
Jadi dari evaluasi yang kami lakukan itu dalam kurun waktu seminggu diberlakukannya PPKM darurat ini.
Ternyata mobilitas masyarakat ini masih turun, sebenarnya sudah turun, tetapi belum sesuai dengan target yang kita harapkan.
Jadi pelonjakan kasus ini sebenarnya berbanding lurus dengan mobilitas masyarakat ya.
Ketika mobilitas masyarakat tinggi, maka lonjakan kasusnya masih akan terus terjadi.
Sedangkan kita kalau ingin menekan lonjakan kasus.
Begitu Mbak, jadi dari hasil pengamatan ini, evaluasi ini, kami kemudian melihat bahwa justru pergerakan masyarakat di aglomerasi ini yang nampaknya masih perlu dikelola lagi.
Karena kalau pergerakan yang jarak jauh syaratnya sudah sangat ketat ya, antara lain harus menunjukkan dokumen sertifikat vaksin.
Kemudian juga harus PCR atau antigen gitu.
Nah, aglomerasi ini kan sebelumnya tidak ada syarat itu ya Mbak. Oleh karenanya kami berlakukan surat tanda pekerja atau surat keterangan yang lain.
Bu Adita, seberapa efektif sebetulnya untuk menekan mobilitas masyarakat dengan adanya STRP ini?
Apakah kemudian bisa mencapai target yang diinginkan oleh pemerintah untuk menekan mobilitas masyarakat?
Ya, sebenarnya kalau bicara efektif atau tidak, ini memang.
Dari hulu ke hilir ini harus terintegrasi ya.
Apa itu hulu? Hulu ini adalah pengaturan aktivitas masyarakat itu sendiri.
Yang sebenarnya sudah ditetapkan di dalam instruksi Mendagri terkait dengan yang boleh melakukan aktivitas untuk bekerja.
Hanya sektor esensial dan kritikal.
Itu pun juga diatur menjadi sangat spesifik ya di masing-masing sektor.
Nah, ini kemudian dilanjutkan dengan ada turunan berupa surat tanda pekerja tadi.
Yang memang membuktikan bahwa yang bersangkutan.
Bersangkutan ini adalah pekerja yang masih boleh melakukan aktivitas karena sektornya diizinkan.
Jadi ini harus terintegrasi ya, Mbak Rifana.
Nah, terkait dengan transportasi sebagai yang ada di hilir, kami melakukannya dengan cara melakukan screening dengan cara tadi.
Syaratnya yang diperketat.
Harus bisa menunjukkan surat keterangan atau surat tanda registrasi tadi.
Nah, bagaimana efektivitasnya?
Memang ini sangat tergantung dari yang pertama tentu adalah kepatuhan masyarakat sendiri ya.
Yang kedua, tentu ketegasan petugas di lapangan.
Ya. Dan ketiga memang adalah bagaimana informasi dan sosialisasi dari aturan-aturan ini disampaikan kepada masyarakat.
Dan untuk evaluasi hari pertama, Mbak Rifana mungkin bisa sekaligus saya sampaikan.
Setidaknya dari kapasitas penumpang atau jumlah penumpang KRL tadi pagi.
Itu kita melihat ada penurunan yang cukup signifikan dibandingkan hari Senin minggu lalu.
Dibandingkan hari Senin minggu yang lalu.
Jadi kita melihat ini satu awal yang baik dan mudah-mudahan juga dengan berjalannya waktu dan aturan ini.
Masyarakat juga makin memahami gitu.
Bahwa ada ketentuan-ketentuan baru.
Sebetulnya ini merupakan awal yang baik dan niat yang baik juga dari pemerintah untuk bisa menekan mobilitas masyarakat.
Tapi di lapangan, Bu Adita, kami melihat masih banyak kesimpang siuran.
Banyak masyarakat yang belum mengetahui aturan kewajiban STNK.
STRP ini proses pengajuannya juga bermasalah.
Tadi kami sempat mengecek juga di websitenya.
Apakah memang persiapan dan sosialisasinya kurang maksimal, Bu Adita?
Begini Mbak, jadi dari surat edaran yang diterbitkan oleh Kementerian Perhubungan.
Kami ini kan mengatur secara nasional ya.
Jadi semua kawasan aglomerasi di seluruh Indonesia ini akan diberlakukan aturan ini.
Nah, aturannya apa?
Sebenarnya ini kita menyatakan bahwa.
Yang bisa menggunakan kereta komuter atau yang ada di kawasan aglomerasi.
Atau pergerakan di kawasan aglomerasi adalah pekerja di sektor esensial dan kritikal.
Dan itu dibuktikannya adalah dengan sebenarnya ada beberapa opsi.
Jadi yang pertama adalah surat tanda registrasi pekerja.
Karena itu istilah yang digunakan di DKI.
Sebenarnya di daerah lain mungkin ada juga, mungkin namanya yang berbeda.
Jadi surat keterangan dari pemerintah daerah setempat.
Atau surat keterangan dari perusahaan atau kantornya.
Jadi sebenarnya ini salah satu bisa, Mbak, ya.
Nah, memang dalam pelaksanaannya daerah itu bisa menurunkannya dengan perangkat hukum masing-masing gitu.
Kita melihat bahwa dari SK Dinas Perhubungan Kadishub ya, SK Kadishub DKI ini sudah menetapkan bahwa
Jadi ini memang hal-hal yang bisa.
Dilakukan oleh daerah.
Sesuai dengan kebutuhan di daerahnya.
Begitu kira-kira, Mbak.
Jadi kami juga terus berkoordinasi dengan Dinas Perhubungan di Jawa dan Bali khususnya ya.
Agar bagaimana mereka bisa tetap membantu masyarakat lah.
Ketika mereka memang harus beraktivitas.
Masuk sektor yang diperbolehkan ya.
Tolong itu juga diberikan akses yang lebih mudah.
Baik itu mungkin aplikasinya.
Atau nanti keluar surat dari instansi-instansi.
Itu juga lebih dipermudah.
Pengajuannya lebih dipermudah begitu ya Bu Adita ya.
Supaya kemudian masyarakat juga gampang untuk memperoleh STRP.
Tapi ada pertanyaan Bu Adita.
Bagaimana dengan mereka yang mesti bekerja harian?
Tapi di sektor sektor esensial.
Tapi tidak di perusahaan.
Tidak di kantor.
Terutama mungkin buru buru konstruksi.
Mereka mungkin kebingungan, Bu Adita.
Ketika mereka ingin memperoleh STRP.
Bagaimana kemudian solusinya dari Kemenhub?
Ya, kami sudah berbicara dengan operator juga ya, Mbak.
Dan juga dengan Dinas Perhubungan.
Sebenarnya untuk membantu anggota masyarakat.
Yang kerjanya sebenarnya sektornya esensial kritikal.
Tapi mungkin mereka bukan pekerja formal ya.
Jadi ini sebenarnya bisa dijembatani dengan surat keterangan.
Dari RT atau RW setempat di mana dia tinggal, Mbak.
Ini juga sudah kami bahas bersama operator.
Kereta komuter dalam hal ini PT KCI.
Hal hal seperti ini juga adalah dinamika di lapangan.
Yang memang harus kita antisipasi.
Jadi salah satu yang kemudian bisa menjadi keputusan.
Bisa menunjukkan surat keterangan dari RT RW setempat.
Betul-betul membatasi mobilitas.
Dan kalau tidak penting sekali.
Dan itu tidak bisa dibuktikan bahwa memang itu penting ya.
Dan masuk di dalam kategori atau sektor yang diizinkan.
Memang jangan ke mana-mana dulu, Mbak.
Karena ini situasinya memang sudah darurat gitu.
Oke, artinya STRP bukan satu-satunya syarat.
Ada surat keterangan dari RT dan juga RW.
Bagi mereka para pekerja.
Informal begitu ya.
Yang bisa diakses dan juga ditunjukkan kepada petugas ya, Bu Adita.
Selama pekerja informal itu sektornya memang sektor esensial.
Dan kritikal ya Mbak ya.
Jadi itu yang memang harus dipastikan gitu.
Oke, Bu Adita, ini ada yang sedikit juga mengemuka.
Mendapatkan kritikan dari pengemudi ojek online.
Dengan adanya kewajiban membawa STRP ini.
Kabarnya sedang dibahas ulang ataupun direview ulang.
Oleh Kementerian Perhubungan soal adanya kebijakan STRP.
Bagi pengemudi ojek online.
Itu, Bu Adita?
Ya, yang jelas kami sudah berkomunikasi dengan aplikator ya Mbak ya.
Karena para driver ini kan mitra aplikator ya.
Jadi sesuai juga dengan apa yang sudah kami bicarakan.
Dengan Dinas Perhubungan bahwa untuk ojol atau ojek online ini.
Sebaiknya memang ada STRP, tetapi itu dikeluarkan secara kolektif.
Jadi saya rasa ini bisa nanti menggunakan teknologi ya.
Kan selama ini juga aplikator semuanya berbasis digital.
Jadi surat itu bisa saja nanti dimasukkan dalam aplikasinya.
Dan bisa ditunjukkan kepada petugas bahwa mereka sudah menerima itu secara kolektif.
Itu sangat dimungkinkan.
Dan kami juga sudah berkomunikasi dengan aplikator.
Terakhir Bu Adita, apakah kemudian kebijakan membawa STRP
Ataupun surat keterangan ini hanya akan berlaku selama masa PPKM darurat.
Atau nanti rencananya akan direview untuk diperpanjang mengingat pandemi belum berakhir?
Dan mobilitas masyarakat masih tetap tinggi begitu, Bu Adita?
Ya, ini di dalam surat edaran kami memang ditetapkan itu sampai tanggal 20 Juli.
Sesuai dengan berlakunya PPKM darurat.
Namun demikian, ini akan kita lihat juga ya situasi dan kondisi yang berkembang seperti apa.
Tidak tertutup kemungkinan ini bisa diperpanjang jika memang situasinya membutuhkan hal tersebut, Mbak Rifana.
Kita melihat bahwa lonjakan kasus masih fluktuatif ya terjadi hari hari ke hari.
Tentu ini juga akan menjadi bahan evaluasi kami, apakah ini akan diperpanjang.
Atau seperti apa?
Terima kasih sekali juru bicara Kementerian Perhubungan Bu Adita Irawati.
Semoga tadi apa yang disampaikan oleh Bu Adita bisa memberikan edukasi kepada masyarakat.
Supaya tidak perlu keluar rumah kalau memang tidak penting-penting amat begitu ya.
Dan yang boleh keluar rumah ataupun yang boleh bekerja adalah mereka semua yang bekerja di sektor esensial.
Dan juga kritikal membawa STRP dan juga surat keterangan dari tempat bekerjanya masing-masing.
Terima kasih sekali Bu Adita Irawati atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu Ibu Adita.
Terima kasih, Mbak.